Walaupun perkosa bukan suatu motif atau latar belakang yang mendukung. Dengan pemanasan pelaku terhadap peristiwa yang terjadi di Magelang agar tidak jelas dikatakan oleh terdakwa.
Mengemukakan hasil pemeriksaan poligraf menerangkan bahwa jawaban terdakwa Putri Candrawathi yang mengatakan dia tidak berkumpul dengan korban Nofriansyah adalah berbohong dan hasil pemeriksaan ini ruang terbuka.
Apabila dilakukan seksual atau kekuasaan bukan sebagai peristiwa yang berbahaya, maka penyidikan kuat menyimpulkan bahwa psikologi forensik dapat melakukan pemeriksaan sama dengan menyatakan secara pasti bahwa korban menderita kekerasan seksual atau psikologi forensik dan kemampuan dalam bidang psikologi. Untuk pengujian secara cepat harus ada bukti ilmiah yaitu pemeriksaan forensik seperti yang DNA. Jika tidak dilakukan maka susah melakukan pengujian dan ahli selanjutnya mengatakan hasil psikologi forensik.
Dimenangkan namun harus dikuatkan oleh bukti lain, tidak boleh hanya bertumpu pada keterangan satu saksi saja. Untuk membuktikan.
Pemerkosaan harus ada bukti ilmiah.
Yaitu pemeriksaan forensik seperti jejak DNA. Jika.
Tidak dilakukan maka susah melakukan.
Pembuktian dan ahli selanjutnya.
Mengatakan hasil psikologi forensik dapat digunakan.
Namun harus dikuatkan oleh.
Bukti lain tidak boleh hanya bertumpu pada keterangan satu.
Saksi saja. Bahwa dalam keterangan ahli kriminologi Dr. Muhammad Mustafa dalam
Perkara akuo kekerasan seksual atau pemerkosaan bukan sebagai.
Motif atau latar belakang yang.
Mendahului. Adanya kemarahan pelaku.
Terhadap peristiwa.
Yang terjadi di Magelang adalah tidak jelas.
Dikarenakan oleh peristiwa apa. Hal tersebut dikuatkan dengan adanya.
Hasil pemeriksaan poligraf.
Bahwa jawaban saudara.
Putri Candrawati yang mengatakan.
Ia tidak berselingkuh dengan korban Nofriansyah.
Adalah berbohong dengan hasil pemeriksaan minus 25. Namun.
Apabila kekerasan seksual atau pemerkosaan bukan sebagai.
Peristiwa yang sebenarnya.
Akan menjadi petunjuk kuat bahwa peristiwa kekerasan.
Seksual atau pemerkosaan merupakan.
Bagian dari skenario yang dibuat.
Oleh terdakwa Putri Candrawati untuk.
Menutupi peristiwa yang sebenarnya terjadi.